Apaan tuh? Mukanya Pak De. Astagfirullahaladzim. Emang muka saya uka-uka apa? Uka-uka apaan tuh? Uka anak.
Uka aju. Wah, acuk angin dong. Sama aja. Apa deh? Itu jujur dari lubuk hati yang paling dalam. Gak apa.
Apa-apa, nggak apa-apa. Pade ulala. Ini Ah, enggak, mau ngambil piyama, mau bobo siang. Mau ke mana, Ustadz?
Anak-anakku sekalian, para santriwan, santriwati yang insyaallah.
Dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Ayat yang tadi Ustadz baca.
Menggambarkan salah satu dari asma-asma Allah.
Yakni Ar-Rahman Ar-Rahim.
Kita belajar untuk mengamalkan ayat ini.
Yakni menjadi pribadi yang punya sifat Rahman dan Rahim.
Artinya sifat yang menyayangi makhluk Allah, sifat.

menyayangi makhluk allah
sifat yang menyayangi sesama

Bukan golonganku, kata Nabi.
Dia tidak termasuk orang-orang yang mengikuti.
Aku, kata Nabi.
Yakni.
Yang tidak menyayangi.
Yang lebih muda daripadanya.
Dan menghormati yang lebih tua daripadanya.

Dengerin.
Ustadz Musa, kenapa Ustadz Musa malah yang berisik juga?
Semuanya silent, semuanya dengarkan, perhatikan dengan baik supaya apa?
Supaya paham apa yang Ustadz sampaikan.
Orang yang punya sifat penyayang, orang yang punya sifat pengasih.
Dia akan dicintai oleh sesama dan dicintai oleh Allah.
Demikian apa yang saya sampaikan.
Selanjutnya Ustadz memberikan ruang.
Barangkali ada di antara kita para asatid, Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, ada yang mau disampaikan?
Ustazah Nurul bagaimana?
Makasih Ustadz, ada yang mau saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada kesempatan kali ini.
Ustazah ingin menyampaikan.
Ustazah, jadi ini beneran nih.
Ustazah mau pergi ninggalin kita semua dari Kunanta ini?
Emang ustazah yakin siap jauh dari saya?
Saya yakin gak bakal kuat ustazah jauh dari saya.
Saya gak sanggup jauh dari ustazah.
Ustadz ngerti kan perasaan jiwa raga lahir batin.
Iya Ustadz, Ustadz, Ustadz sabar Ustadz, malu Ustadz tuh sama anak-anak.
Kenapa sih mesti jauh-jauh pergi segala macam?
Ini kenapa pada nangis semuanya?
Pakde kenapa, Pakde?
Orang juga perginya nggak lama.
Ustadz juga pakai nangis.
Yang lebay Pak De tuh.
Nangis sampai terbahak bahak begitu.
Ya Allah, kok pada panik semua sih?
Tenang semuanya, tenang.
Saya mau pamit malam ini mau keluar kota.
Saya belum mau berangkat ke Kairo kok.
Oh.
Tadi kenapa nangis, Ustadz?
Kirain bakal lama.
Jadi cuma sehari doang keluar kota.
Ustazah pamit dulu ya.
Semuanya baik-baik di pesantren.
Ustazah, nanti kalau sudah sampai di sana.
Kirimi pesan ya. Seperti mereka. Udah.
Udah sini, sini. Berharga, bisa berbangga.
Ada gorengan di Himalaya.
Cakep artinya hati-hati di jalan.
Iya Ustadz, tenang aja.
Sabar, Pak De.
Ya Allah, Pak De, segitu sedihnya Pak De.
Begitu merasa kehilangannya.
Saya pindah deket Srikiti, Pak De.
Nangis sampai banjir.
Ini Ustadz Musa nggak usah khawatir.
Nggak usah sedih.
Serahkan kepada Allah.
Fikri jangan nakal ya di sini.
Fikri harus dengar apa kata Ustadz.
Harus denger juga semua kata kakak-kakak ya.
Haikal tolongin Ustazah ya.
Jagain Fikri seperti kamu anggap Fikri itu seperti Raffi.
haikal janji mau kalian jagain fikri
Ke Cikini lewat Taman Mini.
Malam ini Fikri tidur di sini.
Ditemenin sama kakak Haikal sama kakak Dodot.
Kalau ini kakak tua.
Fikri nanti tidur di sini.
Pasti kalau Fikri tidur sini bisa aman.
Pokoknya ada oksigen.
Awas kalau enggak seperti apa yang kalian bicarakan.
Pokoknya kalian harus menjaga Fikri dengan penuh rasa perhatian.
Dan penuh dengan cinta.
Sebabkan ini Fikri ini usianya jauh di bawah kalian.
Hitung-hitung melatih tanggung jawab untuk kalian menjaga adik kalian.
Suaranya bagus ya.
Kayak mau diupeker.
Pak Ustadz.
Nanti si Fikri tidurnya di kasurnya Asun.
Pasti nyaman kok.
Fikri tidur di kasurnya Asun.
Dodot tidur di kamar mandi.
Ya udah, Ustadz pamit.
Ustadz.
Ya udah kalau gitu pamit dulu Pak Ustadz.
Fungsinya tempat tidur itu bukan untuk lompat-lompatan.
Untuk tidur, betul tidak?
Betul.
Oh, mukanya Pak Ade.
Wah, acuk angin dong.
Baru ngeliat orang ganteng.
Beli jaket baru dapat sekuteng.
Nemu jaket dapat arem-arem.
Saya kaget bukan ngelihat mukanya pada ganteng.
Tapi saya kaget karena ngeliat muka Pakde serem.
Itu jujur dari lubuk hati yang paling dalam.
Mau ngambil piyama, mau bobo siang.
Ya mau patroli dong, Pak Ustadz.
Pak Ustadz sendiri mau ke mana nih?
Saya mau ngopi di dapur.
Udah malam dingin.
Pakai rompi di atas nampak.
Pakai rompi dikejar sama Bang Jali.
Pengennya sih ngopi.
Tapi apa daya harus patroli.